Seorang bocah di Mojokerto mengalami luka bakar hampir di sekujur tubuhnya.
Setelah secara tidak sengaja tersiram bensin oleh temannya saat membakar sampah.
Ironisnya, korban terpaksa dirawat di rumah karena tidak memiliki biaya untuk berobat ke rumah sakit.
Jerit tangis Dita Anggraini, bocah 5 tahun siswa taman kanak-kanak ini tidak pernah berhenti menahan sakit luka bakar parah yang dideritanya.
Meskipun orang tua dan neneknya terus berusaha menenangkan, tetapi Dita tetap saja menangis.
Dita mengalami luka bakar dari separuh badannya mulai dari pinggang hingga kaki.
Karena tidak sengaja tersiram bensin oleh temannya saat membakar sampah di dekat rumah sekitar seminggu yang lalu.
Saat itu teman Dita menyiram minyak ke arah sampah yang terbakar.
Karena dilakukan sambil bercanda, maka minyak itu ikut menyiram kaki Dita dan langsung tersambar api yang ada di dekatnya.
Dita sempat dirawat di rumah sakit.
Dr. Wahidin Sudirohusodo selama 7 hari.
Tetapi karena kehabisan biaya, akhirnya Dita terpaksa pulang paksa dan dirawat seadanya di rumah.
Mungkin apinya itu mungkin nyolot ke botolnya terus diuncalaken.
Ya, dilempar di putuku itu tadi.
Jadinya itu kebakar itu.
Terus mungkin gini-gini, gini ini bakar kok.
Rambut-rambutnya itu bakar semua. Ini memang harus lembab.
Orang tua Dita sendiri menganggap kejadian ini sebagai kecelakaan.
Dan tidak akan menuntut keluarga teman yang menyiram bensin ke kaki Dita.
Sementara untuk merawat luka bakar, orang tua Dita terpaksa berutang ke tetangga sekitar.